CNN Indonesia Breaking News. Kalau dikaitkan dengan peristiwa di NTB itu berarti yang kelima, ya. Upaya untuk mencederai. Di Buol juga ketika sedang menjalankan tugas. Upaya-upaya yang dulu dilakukan tidak ada hasilnya sama sekali. Itu menggambarkan bahwa negara tidak serius.
Nah, ketika KPK sedang menjalankan tugas, dilakukan satu tindakan-tindakan yang kebiadaban, kekerasan dan sejenisnya itu.
Negara kemudian tidak sungguh-sungguh, hanya basa-basi aja.
Kali ini bukan saatnya lagi negara untuk berbahasa basi yang nanti malah justru mengundang kesan cari muka.
Jadi kalau mau melakukan satu pengusutan ya benar-benar harus tuntas.
Dan ini harus tim gabungan.
Nanti kerjanya seperti apa akan ditentukan oleh tim gabungan itu.
Kalau ada tambahan silakan masuk.
Mas, ini ada tiga hal yang mesti dilakukan, Mas.
Bagian pertama tentu penyidiknya sendiri.
Prudentiality dari penyidik untuk memitigasi setiap resiko dari seluruh tugas dan kewajibannya harus dilakukan.
Bagian yang kedua, standar operating procedure untuk mengamankan itu dari institusi juga harus ada.
Karena kalau itu tidak ada, maka kemudian kita menyerahkan seluruh pertahanan dari pemberantasan korupsi ini di orang per orang.
Dan itu tidak elok.
Misalnya saja, di setiap penyidikan yang dilakukan terhadap kasus-kasus yang punya potensi serangan balik.
Maka terhadap mereka harus ada double cover.
Misalnya seperti itu.
Mereka tidak boleh lagi pakai motor, harus ada mobil kendaraan dinas, rumahnya harus dijaga, kayak gitulah.
Jadi harus ada standar operating procedure yang memungkinkan seluruh mitigasi resiko yang potensial muncul itu bisa dikelola dan dikendalikan.
Itu poin yang kedua.
Poin yang ketiga, saya sudah sampai atau kami sudah sampai pada tahapan sebenarnya Novel adalah kita.
KPK adalah kita.
Nggak mungkin lagi KPK, hanya KPK sendiri yang melindungi penyidik-penyidiknya.
Civil society, itu sebabnya kami terlibat di sini, menjadi bagian penting yang melindungi itu juga.
Tempat di mana ada penyidik-penyidik KPK berada, itu harusnya menjadi bagian dari social security system yang dibangun oleh civil society itu.
Harus ada seperti itu sekarang.
Karena informasi yang dikemukakan oleh Haris itu sangat menarik.
Masyarakat di sekitar rumah Novel beberapa hari sebelum kejadian sudah mengidentifikasi.
Ada cukup banyak orang tak dikenal yang berseliweran datang di situ, bahkan menempel secara ketat setiap aktivitas Novel.
Kendati pun dalam ruang-ruang yang sangat privasi berupa sholat. Hingga sholat subuh.
Jadi ada, itu artinya apa?
Novel sudah diprofil, identifikasi terhadap aktivitasnya di rumah. Dan di titik yang paling rawan di sholat subuh itulah kemudian kejadian terjadi.
Nah, itu sebabnya kemudian penting juga bagian dari proses yang tadi saya kemukakan.
Saya ingin menggarisbawahi tiga hal yang tadi dikemukakan, satu Mas Busro, sama Aris dan Nurcholis.
Oleh Mas Busro dua tiga kali menggunakan kata terrorizing.
Itu artinya kita harus sudah sampai pada tahapan siapa pun pelakunya harus dikualifikasi sebagai teroris.

Negara absen menghadapi teroris.
Yang justru oleh pihak-pihak yang ingin membangun pemberantasan korupsi secara utuh, maka sebenarnya negara mengalami kegagalan untuk menjamin security.
Terus yang kedua yang dikemukakan oleh Mas Nurcholis itu menjadi penting.
Ini bukan sekedar obstruction of justice.
Kalau itu dikaitkan, kami meyakini kasus ini tidak berdiri sendiri karena kelakuan Novel sebagai personal.
Tapi karena Novel penyidik dan penyidik yang diberi tugas atau amanah menjalankan penyidikan terhadap kasus-kasus tertentu.
Dan itu bisa menjadi motif.
Dia bukan sekedar obstruction of justice, tapi hari ini atmosphere of fears telah berkembang.
Dan salah satu lembaga yang perlu dilindungi adalah lembaga semacam KPK ini.
Jadi obstruction of justice telah berkolusi dengan atmosphere of fears yang menyebabkan ketakutan.
jadi obstruction of justice telah berkolusi dengan atmosphere of fears yang menyebabkan ketakutan
Virus ketakutan tengah disebar melalui tindakan terrorizing oleh kelompok yang harus disebut sebagai teroris.
Inilah the authentic terrorist. Kalau mau bikin kualifikasi.
Terus yang ketiga yang tadi Mas Haris kemukakan itu juga yang jadi penting.
Proses perencanaan ini dilakukan artinya memang udah ada kesengajaan untuk menaklukkan Novel.
kalau sampai di dalam novel ini kita bisa mengatakan bahwa novel ini adalah novel yang terkenal
Kalau sampai pimpinan KPK, lembaga KPK, civil society mendiamkan kasus ini.
Itu artinya kita menyepakati kejahatan telah begitu sempurna mengepung Indonesia dan selamat datang kegelapan.
Sekalian aja mungkin pertanyaan karena waktu Pak Busro sama Pak BW juga agak terbatas.
Dua tiga pertanyaan biar dijawab sekaligus nanti.
Satu, ada lagi?
Ya, sekalian Mbak.
KPK kan punya alat penyadap ya. Bisa nggak sih alat penyadapan?
Silakan Pak Busro.
Saya menjawab yang pertama.
Tadi sudah kita sampaikan bahwa Novel ini menjalankan tugas dalam kapasitasnya selaku penyidik.
Yang statusnya penyidik senior.
Dia bersama sejumlah penyidik yang lain yang
Berasal dari penyidik Mabes Polri, sudah menanggalkan statusnya sebagai anggota Polri.
Dan kemudian memiliki pilihan moral berpihak kepada KPK menjadi pegawai tetap KPK, penyidik internal KPK.
Itu sebuah pengorbanan yang tak terperikan.
Tidak bisa dinilai dengan nominal apa pun juga.
Bahwa ketika negara ini sebagian kebijakannya justru banyak dinilai menjual aset negara ke sekelompok pengusaha minoritas dan menimbulkan ketimpangan dan kesenjangan ekonomi.
Maka penyidik sejenis Novel ini harusnya memperoleh tempat yang khusus.
Memperoleh tempat yang khusus itu karena dia sudah menempatkan diri bersama teman-temannya untuk berkhidmat di KPK.
Ketika dia 6 kali dilakukan upaya pembunuhan walaupun gagal terus, maka ini persoalannya bukan lagi menjadi persoalan negara saja.
Maka yang menangani pun juga bukan hanya Polri saja.
Masyarakat sipil karena memiliki dia, ya, maka dia juga harus diperankan.
Caranya bagaimana supaya legal, institusional, dibuat tim gabungan.
Nah, jadi tim gabungan ini nanti saling mengontrol satu antara Polri dengan yang masyarakat sipil tadi, dan itu model yang harus dilakukan ketika terjadi indikasi kekerasan-kekerasan yang mirip dengan state.
Yang mirip dengan stereotype.
Karena sistemik berkali-kali ada unsur perencanaan tadi.
Dan dilakukan terhadap orang yang sedang menjalankan tugas negara.
Di dalam agenda utama negeri ini, yaitu pemberantasan korupsi.
Yang kedua, silakan Mas BW.
Ada tiga pesan utama ini.
Pertama, tidak mungkin menggunakan penyadapan dan seluruh hasil penyadapan.
Yang tidak berkaitan dengan kepentingan tindak pidana korupsi.
Jadi nggak boleh seperti itu.
Tapi kalau kemudian di dalam proses lebih lanjut.
Ada indikasi bahwa motif-motif intimidatif.
Yang tadi disebut dengan sangat lugas sebagai pembunuhan berencana.
Yang belum selesai karena bukan oleh maksud.

Maka bisa saja kemudian informasi terkait itu dipakai. Supaya
Supaya jelas gitu.
Jangan sampai penyadapan dipakai.
Kewenangan-kewenangan KPK dipakai untuk kepentingan yang bukan.
Untuk maksud dan tujuannya.
Supaya tidak terjadi abuse of power.
Tapi kalau nanti ada informasi informasi berdasarkan penyidikan atau tim yang ada.
Maka bisa saja kemudian dilacak, dicari lebih lanjut.
Apakah ini berkaitan dengan kasus-kasus yang ditangani?
Itu yang penting.
Tapi yang paling penting yang poin ketiga.
Apa yang dilakukan oleh Novel sebenarnya signal.
Pemberantasan korupsi tengah di ujung jalan.
Dan terus-menerus dihajar.
Dan poin yang paling penting adalah
Inilah saatnya pimpinan KPK membuktikan.
Bahwa segala jenis terrorizing itu bukan halangan dia.
Atau tidak menyebabkan.
Karena ketika ketakutan menjadi bagian dari proses ini.
Maka sesungguhnya terrorizing itu telah berhasil dilakukan.
Jadi salah satu yang bisa menjawab ini adalah.
Pimpinan KPK berserta seluruh struktur dan fungsionalnya.
Membuktikan bahwa teror ini tidak berdampak apa pun.
Bagi upaya-upaya untuk menjalankan pemberantasan korupsi.
Secara sistemik dan terstruktur.
Kami mohon izin untuk jalan.
Tapi Mas Haris masih ada ini?
Tadi sudah dikasih kesempatan.
Ini saya kasih ke Mala ya. Baik.
Satu lagi Pak, terakhir.
Soalnya habis ini Pak BW berangkat ke Jepang.
Mungkin masih lama lagi baru datang ke sini.
Satu lagi boleh.
Satu lagi, Mas.
Kalau kewenangannya itu.
Tindakannya yang KPK sendiri yang melakukan.
dia pakai sayangnya pasal dua puluh satu mas dua puluh satu dua puluh dua
Tapi kalau KUHP itu dianggap sebagai bagian dari tindak pidana biasa.
Pasti itu bukan kewenangannya KPK.
pasal dua puluh satu dua puluh dua di undang undang tindak tindakan biasa
Tindak pidana korupsi itu kan berkaitan dengan
Tindak pidana lain yang berkaitan dengan.
Tindak pidana korupsi.
Obstruction of justice yang dikemukakan oleh
Itu adalah bagian dari.
Tindak pidana lain yang berkaitan dengan tindak pidana korupsi.
Seperti yang dikemukakan di pasal 21, pasal 22.
Adalah karakter, sifat.
Sifatnya itu terorismenya itu di situ.
Mas Busro tadi kemukakan terrorizingnya itu.
Teknisnya mungkin nanti tergantung fakta yang terungkap.
Nanti setelah investigasi kan begitu ceritanya.
Baik, teman-teman sekalian.
Karena waktu yang terbatas, terima kasih.
Kepada teman-teman media.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera, selamat siang. Kita akhiri.
Konferensi pers hari ini. Terima kasih.